Petarung mixed martial art asal Indonesia.
Stephen Rahardian akan mewakili Indonesia dalam ajang One Fighting Championship.
Dan Staffer yang belum pernah terkalahkan hingga saat ini.
Membagi beberapa rahasia menjelang pertarungannya.
Melawan petarung asal Liberia, Jerome Espaye.
Segala persiapan dilakukan demi mempertahankan gelar juara.
Stephen Rahardian akan bertarung melawan Jerome Espai.
Dalam kelas 60 kg Sabtu ini.
Lalu, bagaimana persiapannya?
Karir Sefar di mixed martial arts sedang menanjak.
Karena belum pernah terkalahkan dalam ajang profesional.
Latihan yang dijalankan kali ini di Jakarta bersama Don Carlos Klaus.
Adalah tahap akhir jelang laganya melawan Jerome Espy.
Tentu ada strategi yang digunakan.
Strategi yang dilakukan untuk jelang tanggal 14 Januari ini.
Saya melakukan banyak latihan striking, gulat, Brazilian Jiu-Jitsu.
jelang laganya melawan jerome espaye
Strength and conditioning. Jerome Espae.
Juga lawan yang cukup tangguh bagi Stever.
Apakah Jerome lawan yang sepadan?
Dia adalah lawan yang tangguh, kuat. Ya.
Dan saya nggak boleh underestimate atau menganggap remeh lawan saya.
Jadi saya juga latihan keras untuk merebut kemenangan di tanggal 14 besok.
Meskipun di mata Stephen Rahardian,
Lawan yang satu ini cukup tangguh.
Sang pelatih Don Carlos Claus justru berpendapat berbeda.
I just don't see any area of this fight where he's better than Stefer.
So we're looking to dominate every aspect of the fight.
And hopefully finish him quick.
Dalam tiga pertandingan terakhir,
Bagaimana dengan pertandingan kali ini?